Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, abdi.
Hoyong menang. Kos. Kos teman-teman. Ya, gimana caranya biar Aimar itu bisa.
Kalau memang laki-laki ya takdirkan jadi laki-laki lah gitu. Jadi.
Biarpun saya meninggal juga kan tenang gitu saya.
Jangan sampai saya punya beban seperti ya istilahnya anak saya itu.
Kalau memang saya punya harta.
Mungkin sudah saya jual dari dulu.
Juga saya itu demi anak saya.
Itu.
Sepintas tak ada yang tak lazim dari perawakan Aimar Holbi Rajabi.
Bocah berusia 5 tahun itu tampak biasa-biasa saja.
Namun ternyata Aymar menderita kelainan pada alat kelaminnya.
Sebuah keadaan yang membuat aktivitasnya terbatas.
Mas.
Hingga saat ini, Aymar belum bisa mandiri ketika buang air kecil.
Ia masih harus dibantu ibunya untuk melepas celana.
Karena Aymar hanya bisa buang air kecil dengan cara berjongkok seperti perempuan pada umumnya.
aymar aku mau tidur
Mama, kenapa deh? Hayang pipis gitu.
Sampai dia tuh kalau nggak kuat tuh sampai ngompol di celana gitu kan.
Karena dia emang pengen harus kalau apa-apa terus dibuka semua.
Lagi sekolah dia begitu sama.
Pengennya dianterin mamanya tuh.
Ya karena kalau pengen pipis itu dia nggak mau pipis di mana-mana gitu.
Pengennya di rumah.
Saya pernah cerita mungkin pas mau tidur apa.
Iya, mah katanya, kok Dede katanya.
Imar kan pipisnya nggak kayak si AA.
Katanya, Imar pengen berdiri mah kayak orang gitu.
Saya ngelas, Mas, melihat anak begitu.
Dia susah bergaul sama orang.
Sama anak yang lain dia pasti main sendiri gitu.
Karena kenapa? Kalau dia main sama orang lain.
Mungkin bebannya dia tuh karena udah tahu orang-orang pada mau.
makanya dia pasti memisah sendiri

mungkin dia sudah tahu orang lain

mungkin dia sudah tahu orang lain

Saat ini, Aymar masih bersekolah di pendidikan anak usia dini di kampungnya.
Di Desa Kertamukti, Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Menurut gurunya, Aymar termasuk anak yang cerdas dan mampu mengikuti pelajaran.
Hanya saja, Aymar hanya mau bersekolah jika ditemani ibunya.
Ia takut jadi bahan ejekan, apalagi ketika harus buang air kecil.
Sore hari, sama dengan anak-anak lain di kampungnya, Aymar juga belajar mengaji.
Ia ternyata cukup cepat menghafal pelajaran yang disampaikan.
Mukhalafatul lil hawadisi qiyamu nafsihi wahdaniyat. Dalam segi.
Pelajarannya, mengajinya itu dalam kecerdasan mengambil ilmiahnya.
Ilmu-ilmunya daripada talaran-talarannya itu lebih dari yang lainnya.
Namun, kecerdasan Aimar tak membuatnya percaya diri.
Ketakutan jadi bahan ejekan membuat Aymar membatasi pergaulan.
Bocah itu semakin menarik diri dari lingkungan di sekitarnya.
Sekarang udah masuk sekolah PAUD.
Dia susah bergaul sama orang.
Sama anak yang lain dia pasti main sendiri gitu.
Karena kenapa? Kalau dia main sama orang lain, mungkin bebannya dia tuh.
Karena udah tahu orang-orang pada ngomong anak-anak.
Makanya dia pasti memisah sendiri. Itu pun harus ditemenin.
Apakah anak saya mau jadi bahan bulian gitu ya? Saya di situ maka saya.
Lingkungan di sini aja seperti itu dia mindernya.
Apalagi kalau sudah di luar, sudah masuk SD, saya nggak kebayang.
Mencoba mencari tahu apa saja upaya yang telah dilakukan orang tua Aymar agar.
Putranya menjadi laki-laki normal.
Semenjak dilakukan tes uji kromosom pada tahun 2019 oleh tim dokter.
Aymar dipastikan sebagai laki-laki.
Pas Omir umur 7 bulan kan kalau apa-apa harus USG ya.
Saya USG lagi perempuan, nah pas umur 8 bulan.
Kata dokter gini, dok, ini anak saya apa gitu ya.
Terus kata dokter gini, anak ibu.
Dibilang perempuan, ada monasnya.
Bilang laki-laki ada belahannya.
Ya minggu itu katanya dibilang laki bukan, perempuan bukan.
Sebenarnya waktu itu saya udah menanggung beban ya.

jadi tersenyum sampai ke sini
oh dari sini ini
Keluar.
Diambil sampelnya, diperiksa.
Dan sampai sekarang mungkin kalau dibilang kata dokter dulu waktu saya.
Ini Pak KTP anak bapak.
Maksudnya gimana, Dok?
Waktu saya terima tuh hasil kromosom dari Dokter Hasan.
Ini KTP-nya anak Bapak.
Oh, baru di situ saya lega kalau anak saya sudah berstatus laki-laki.
Setelah Aymar dipastikan laki-laki dari hasil uji kromosom.
Aymar harus menjalani operasi untuk mengeluarkan dan menurunkan testis.
Pada tahap itu, Aymar belum memiliki penis dan masih harus buang air kecil lewat lubang di antara testis.
Selanjutnya, bocah itu harus masih melakukan terapi hormon.
Di tengah keterbatasan biaya, Ian dan Ida terus berjuang untuk mewujudkan harapan dan mimpi putra ketiganya, Aymar, menjadi seorang laki-laki sejati.
Meski jarak dari rumahnya di Cianjur menuju ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung jauh.
Dan harus menggunakan transportasi umum.
Dan mengeluarkan biaya yang tak sedikit, Ian dan Ida tidak menyerah.
Beruntung, pemerintah Desa Kertamukti bertindak cepat.
Aymar bisa mendapatkan program pemerintah Kartu Indonesia Sehat sehingga bisa meringankan beban, terutama untuk tindakan medis dan biaya obat.
Sayangnya, tidak semua tindakan medis dan obat maupun terapi hormon.
Bisa ditanggung oleh BPJS Kesehatan atau program Kartu Indonesia Sehat.
Seketika itu mungkin proses berjalan, dan waktu itu yang saya tahu Pak Ian dan dibekali oleh Kartu Indonesia Sehat langsung ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Ananda Aimar, anak daripada Pak Ian, mungkin masih kecil, tapi tetap memerlukan penanganan.
Karena kalau berlarut-larut kasihan buat pribadi Aimarnya dan kasihan juga buat keluarganya.
Seperti biasa, sebelum kontrol ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Aymar harus mendapat rujukan dari fasilitas kesehatan tingkat pertama, Puskesmas Kecamatan Haurwangi.
Ini baru satu kali operasi. Jadi sekarang tahap 2 dan tahap berikutnya.
Di sini, Aymar juga diperiksa kesehatannya secara umum.
Setelah itu, ia masih harus mendapat rujukan dari fasilitas kesehatan tingkat kedua Rumah Sakit Daerah Cianjur.
Dari fisik juga, psikis juga harus psikolog yang menangani, karena akan dibentuk ke mana ini anak.
Terus dari pemeriksaan berlanjut juga dan operasi juga masih harus.
Iya, masih panjang.
Menjadi anak yang berbeda membuat Aymar menjadi lebih dekat dengan orang tuanya.
Seringkali Aymar bertanya, kapan ia bisa menjadi laki-laki normal?
Udah minder, Mas. Banyak orang yang ngatain katanya Imar mah bukan laki-laki, laki-laki tapi ada itunya katanya begitu.
udah minder mas
Saya orang tua, apalagi ibu ya, gak mau anak saya.
namanya saya orang tua apalagi ibu ya
gak mau anaknya
Saya cuma bisa berharap ada orang yang mau membantu anak saya buat operasi.
Kalau sekarang kan ke rumah sakit ntar Bu, 2 bulan lagi Bu.
Entah kapan, itu 2 bulan tuh udah lama, nggak ada putusan, ada apa-apa.
Ntar dulu Bu, kapan dok? Ntar.
Ya, jika kondisi ekonomi orang tua Aimar baik-baik saja, masalah yang diderita Aimar mungkin bisa segera teratasi.
Namun kenyataannya, keluarga ini hidup di garis kemiskinan.
setelah ayah ayahnya berubah aymar tidak bisa berubah
Mar tak lagi bekerja sebagai sopir di Jakarta pada 2018 lalu.
Mereka harus tinggal di rumah kakek Aimar yang juga merupakan hak dari delapan saudara Ian yang lain.
Di rumah itu, mereka tinggal di satu petak kamar.
Dia tuh orang nggak mampu lah.
Sekarang lihat sendiri keadaan rumahnya. Ini.
Ini rumah orang tuanya untuk dibagikan segini juga.
Tapi kan gimana ya, usaha dia udah berupaya semaksimal.
Mungkin keluarga juga sebenarnya mau membantu, tapi apa daya.
Dan nggak bisa mencukupi untuk operasinya Aiman.
Ngelihat saya gitu, orang lain adanya atau anak-anaknya yang bahagia mungkin.
Seumurannya sudah bisa beli sepeda, sepatu roda.
Cuman ADC cuma kadang cuma dapat sepeda bekas, sepatu bekas.
Saya juga sedih maksudnya.
Bukan nggak mau membahagiakan mereka.
Dengan berbekal sedikit kemampuan elektronik,
Ian, ayah Aymar, menerima jasa perbaikan alat-alat elektronik di rumahnya.
Sesekali, Ian mendapat pekerjaan membetulkan jaringan listrik di rumah tetangganya.
Ian tidak pernah meminta upah.
Ian menerima pemberian jasa yang diberikan seikhlasnya.
Ya biarpun saya keahlian saya nggak memadai kalau dibilang keahlian.
Itu untuk menghidupi sama pasang-pasang listrik di tetangga.
Saudara kalau ada yang butuhin pasti saya kerjain.
Kalau nggak ada sama sekali ya paling saya ngikut kerja bangunan.
Saya nggak pernah pasang tarif untuk misalkan begini.
Minta tolong dipasangin listrik, saya nggak pernah sekali.
Mencoba membantu perekonomian keluarga.
Ida, ibu Aymar, bekerja sebagai buruh cuci dan setrika.
Ia juga menerima pesanan membuat makanan ringan.
Uang yang didapat memang tidak banyak.
Tapi Ida selalu menyisihkan sedikit untuk keperluan Aymar.
terima kasih ya allah

Isian tahu, Mas.
Oh, emang ibu jualan sebelumnya?
Iya jualan, tadinya kan jualan di depan.
Jadi lapak sama gerobaknya Ibu jual.
Laku berapa itu?
Itu 300 jadi 800 ribu, 500.
Rodanya 500, lapaknya saya jual 300.
Memang buat apa tuh duitnya?
Ya buat ini, buat Imar.
Buat berobat Ima.
Nambah-nambah lah buat periksa ke rumah sakit kan harus pakai ongkos ya Mas ya.
Walaupun kita pakai BPJS kan tetap aja ada aja gitu.
Buat ongkos buat apa.
Ya, buat transportnya.
Terus ibu sekarang usahanya?
Kalau ada yang pesanan, saya baru saya ngerjain.
Di rumah aja.
di rumah aja
Ini ada pesanan.
Ada pesanan, alhamdulillah.
Muhammad Ilyas Isam Akbar, kakak tertua Aymar yang baru 2 tahun lulus SMA.
Kini sudah mulai bekerja di Bandung.
Melihat kondisi orang tuanya serta adiknya Aymar.
Isam bertekad untuk membantu orang tuanya dan membahagiakan adiknya.
Isam ingin melihat orang tuanya dan adiknya bahagia.
Isa merasakan betapa adiknya sangat tertekan dan ingin hidup normal seperti orang lain.
Saya juga kadang suka nyindir diri sendiri gitu.
Kenapa saya nggak bisa ngebantu effort sama sekali buat adik saya gitu.
Aa cenah, dede yang sepeda, dede yang skuter gitu kan.
Saya tuh kadang bukannya nggak mau gitu, Pak.
Cuma karena dari saya pribadi kan juga nggak punya kemampuan, kecukupan gitu.
Apalagi ngelihat saya gitu, orang lain adanya atau anak-anaknya yang bahagia mungkin.
Seumurannya sudah bisa beli sepeda, sepatu roda.
Cuman ADC cuma kadang cuma dapat sepeda bekas, sepatu bekas.
Saya juga sedih maksudnya.
Bukan nggak mau membahagiakan mereka gitu.
Imar bisa minta sesuatu sama Allah.
Keluarga sederhana ini hanya bisa berusaha dan berdoa agar Tuhan memberi jalan terbaik bagi kesembuhan Aimar.
Namun mereka jelas butuh uluran tangan orang-orang yang mau berbuat baik.
Agar Aimar yang bercita cita sebagai ustadz itu.
Dapat percaya diri menyongsong masa depannya nanti.
Jadikanlah aku sebagai laki-laki.
Jangan seperti Perempuan.
Karena aku malu Sama sama teman-teman. Malu. Apa

karena tidak bisa su
tapi harus happiest untuk mulai
Ya Allah, semoga aku cepat sembuh dan.
Orang ular lain.
masi desenvolp rebang hal ini
masih tak embarrassed